Aku emang salah.
Aku juga udah lama kok sadarnya.
Setelah aku cari kamu ke mana mana.
Ya udah bentar, ibu bayar dulu ya.
Eh, nggak usah, Tante.
Biar aku aja.
Udah, tante sama Neng Beb.
Tunggu di sini aja sebentar ya.
El kepikiran botol kecap, Bu.
Jadi sedalam itu perasaan Neng Beb sama Rifki.
Semua yang tadi Mike ucapin.
Sama persis kayak botol kecap, Bu.
Bilang El suka marah.
Itu semua ngingetin El sama botol kecap, Bu.
Daniel kangen banget sama botol kecap.
Botol kecap itu pasti akan kembali.
Kau masih terus berdoa kan, sayang?
Kamu sekarang tenang aja ya, El.
Gak usah terlalu dipikirin.
Kalau ibu ngajak Mike makan sama kita.
Ibu gak salah apa-apa kok.
Ya, tapi kan gara-gara ibu ngajakin makan.
Kamu jadi sedih kayak gini.
Ini.
Enggak kenapa.
Cuman El aja yang cengeng, Bu.
Anak ibu tuh gak jengkel.

Menangis itu bukan berarti kita lemah.

Menangis itu adalah cara kita bertahan.
Karena kita udah gak sanggup.
Karena terlalu banyak beban yang ada dalam diri kita.

Ya. Makasih ya, Bu. Yuk.

sibuk banget kayaknya
Beta lagi mencium.
api kecemburuan disini kawan
Bau api kecemburuan di sini, kawan. Ember. Nah.
Ya wajar dong kalau gue cemburu sama pacar gue sendiri.
Yang gak wajar itu, ini nih gue kasih tahu.
Cemburu sama temen.
Siapa ya yang dulu tuh cemburu banget?
Waduh, siapa ya? Gue lupa.
Dia juga mencium bau-bau.
Sindiran halus nih.
Ya ampun.
Garis kutu e.
Beta bilang sama Ale, Ale itu jangan main sindir menyindir toh.

Tidak suka itu, kawan.
Itu tidak bagus.
Ih, pada berisik amat sih.
Gue khawatir sama dia, soalnya dia tuh lagi pergi sama.

Kan lo sendiri yang bilang kalau Mike itu baik banget.
Baiknya tuh kayak malaikat, iya kan?
Farel, yang bilang Mike itu sebaik malaikat siapa?
Lo gak usah ngarang deh.
Loh, emangnya kenapa?
Oh, atau jangan-jangan lo cuma kepo sama mic-nya aja ya?
Lo kepo gitu Mike lagi pergi ke mana sekarang sama Michelle gitu?
Itu namanya lo nuduh.
Sudah, sudah.
Sudah. Ah.
Sekarang lanjutkan lagi kerebutannya.

Tapi lo demen kan kalau mereka berdua berantem?
Oh, atau jangan-jangan biar ada kesempatan buat CL.

Nona Ani ya, beta bilang.
Beta itu tidak ada maksud seperti itu.
Beta itu cuma bercanda saja, kawan.

Nona jangan ngambek-ngambek toh.
Toilet aja diantar pacar.
Gue sendiri aja.
Nitip HP.
Itu lo pegang HP gue ya.
Kalau Michelle nelpon, lo angkat aja terus lo tanya di mana dia, oke?
Makasih ya, Mbak.
Mike, Tante mau nanya sesuatu.
Kamu jelasin apa?
Iya, soal itu, Tante.
iya soal itu tante
Sebenarnya aku mau kasih alasan.
Saya itu gak bermaksud sama sekali untuk gantiin posisi Michelle.

gue udah tau
Mike nyanyi di cafe bukan mau ngerebut posisinya El, Bu.
Mau bantuin El.
Biar Tel nggak perlu bayar.
Penalti dari Madam Pretty.
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
Tunggu.
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
Kamu sekarang udah gak perlu bayar penalti.
Madam Pretty kemarin malem udah ngasih tau semua, Bu.
Semua ini kamu lakukan buat.
Ini mah gak seberapa, Tante.
Kita kan harus berkorban.
Untuk orang yang kita sayang.
Tante.
makan makan makan
makan makan makan
makan makan makan
Kalian juga langsung ke sekolahan kan?
Maunya gitu sih.
Kamu mau jalan-jalan dulu.
Ya kalau mau jalan-jalan ya silakan aja.
Gue sih mau sekolah.
Aku bercanda kok.
Lagian aku gak akan mungkin biarin kamu balik ke sekolah sendiri.
Aku takutnya kalau balik sekarang ke sekolah.
El dihukum lagi sama Pak Togar.
Ntar dihukum pas sama kayak botol kecap.
Gak mau lagi ah kayak gitu.
Kamu tenang aja.
Kalau kita balik ke sekolah.
Aku gak akan biarin siapa pun hukum kamu.
Gak usah pede.
Apalagi janji yang gak bisa ditepatin.
Ke depan bakal kayak.
Aku juga udah lama kok sadarnya.
Setelah aku cari kamu ke mana-mana.